Dalam sebuah video viral, pengendara motor meminta petugas juga menjalani tes antigen.
Pasalnya, ia juga tidak tahu apakah ada petugas yang terpapar COVID atau tidak.
Pertanyaan pelintas itu ada benarnya.
Para petugas di pos sekat memiliki risiko tinggi terpapar COVID-19.
Termasuk varian Delta yang ditemukan di antara para pelintas.
Hanya tenaga kesehatan yang menggunakan APD lengkap.
Sedangkan petugas non kesehatan hanya menggunakan masker.
Dan sebagian lain melengkapi diri dengan sarung tangan.
Padahal mereka juga sama dekat dengan para pelintas yang dites.
Mereka mengaku khawatir.
Namun tugas tetaplah tugas yang harus dijalankan. Ya secara nggak langsung sedikit sedikit demi sedikit kita juga ada punya rasa kayak gitu, rasa takut. Kalau Ibu yang wajib dipakai apa aja, Ibu? Saya ayo cuci tangan tiap hari, pakai masker, juga jaga jarak. Sarung tangan juga. Ya, pakai alat kalau bertugas dengan pakai masker. Yang dari sebelum-sebelumnya ya khawatir, Mas, yang sekarang itu.
Para petugas ini berinteraksi langsung dengan para pelintas yang.
Menjalani tes. Mereka bertugas mulai dari menghentikan kendaraan.
Mengatur alur tes, memberikan hasil tes.
Sampai mengantar pelintas yang dinyatakan positif COVID-19 hasil tes antigen.
Jika terpapar, bisa saja mereka saling menularkan virus.
Febri Aditya Prajatara, Kasubag Humas Pemerintah Kota Surabaya menegaskan,
Para petugas di pos sekat rutin dites antigen 2 hari sekali.
Meski begitu, sejumlah petugas mengaku belum menjalani tes antigen.
Febri mengatakan petugas yang belum dites belum selesai shift jam kerjanya.
Petugas kita kan banyak. Nah, ini kan shift-shiftan, ya kan.
Kita kan ambil gantian, oh yang dari sana, dari sini, dari sini.
Mungkin dia itu kan masih awal lah, kita melakukan apa pengamanannya kan setelah habis shift, ya kan.
Ya jelas dia bilang seperti itu.
Ketika mau berganti shift, nah ini loh.
Menjelang pergantian ini loh.
Itu yang akan kami lakukan swab.
Sampai 16 Juni, hampir 28.000 pelintas jembatan Suramadu dari Bangkalan menuju Surabaya dites antigen.
Dari jumlah tersebut, 595 orang dinyatakan positif COVID-19.
Tiga pelintas bahkan dinyatakan terpapar COVID varian Delta.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.